Rizky bantuin kita ya. Kalau enggak, Ibu pasti akan banting tulang untuk melunasi semua biaya itu. Daripada dibantu oleh Prabu Wijaya.
Amira. Dia tuh nggak mau ngeliat ayah kamu bahagia.
Pak Prabu yang bayarin rumah sakit Amira, Bu.
Ibu tahu rencana busuknya dia.
Ibu nggak sudi menerima bantuan dari dia, Amira. Hah?
Orang jahat kayak dia itu gak pantas berbaik hati.
bu jangan marah marah di sini
Nggak enak dilihatin banyak orang dong, Bu.
Nanti kita ganti semuanya.
Amira kerja, Ibu juga kerja ya, Bu.
Ibu tenang sekarang.
Pokoknya ibu nggak sudi.
Ibu nggak sudi.
Dasar kamu pembunuh.
Kalian nggak usah ikut ikutan ya.
Utari, hati-hati.
Kenapa kamu harus kasar dan mendorong Amira seperti ini?
Dia itu anak kamu sendiri.

Kenapa saya membela dia?

Dengerin ya Prabu ya.
Hah? Saya nggak mau terima satu sen pun uang dari kamu, ha?
Dasar kamu pembunuh! Pembunuh kamu! Udah, Bu.
udah bu ibu tenang
Biar saya yang selesaiin semuanya.
Nanti kita bicara di kasir ya.
Dan Ibu nggak ada utang sama sekali sama Pak Prabu.
Aku cuma mau bilang terima kasih.
Tadi kamu udah nolongin aku.
Aku nggak tahu tadi gimana jadinya.
Kalau nggak ada kamu.
Ibu sama Pak Prabu nggak bisa berhenti berantem.
Terus kalau tagihan membengkak.
Jujur banget aku nggak bisa bayar.
Aku baru tahu kalau ternyata kamu baik.
Siapa yang baik?
Jadi kalau aku tagih,
Aku memang pasti bayar kok, aku pasti ganti.
Kalau kamu mau, aku bisa cicil kok sedikit-sedikit.
Kalau aku tagih.
Gak usah sekarang.
Nggak usah sekarang.
Jadi kamu jangan pernah coba bayar sebelum aku tagih.
Rizky bantuin kita ya.
Untuk melunasi semua biaya itu.
Daripada dibantu oleh
Dia itu sudah menghancurkan hidup kita, Amira.
Dia tuh nggak mau ngeliat.
Ibu tidak akan pernah maafkan dia.
Mila ngerti kok, Bu.
Amira kangen banget sama ayah.
Sampai hari ini pun.
Rasanya Mira belum bisa percaya.
Orang yang paling dekat sama Mira udah gak ada.
Mira boleh keluar sebentar nggak?
Sebentar aja, Bu.
Nggak jauh-jauh.
Kok.
Ya udah, hati-hati ya.
Ayah, apakah
Yang benar-benar sudah meninggal.
Atau memang ayah masih hidup?
Tapi kalau ayah masih hidup,
Terus siapa yang dimakamkan di makam ayah?
Apa Amira cuma akan kecewa?
Kalau mengharapkan ternyata semuanya itu nggak benar.
Siapa aku sebenarnya?
Ingat ingatan aku apa yang berdatangan.
Kenapa aku bisa naik mobil itu?
Apa itu mobil aku?
Kalau aja waktu itu Amira sampai lebih cepat.
Mungkin ayah nggak perlu ngalamin kecelakaan seperti ini.
Dan gerakan tangan itu.
Siapa perempuan yang ada ingatan itu?
Apa dia lah ini?
Tapi perasaanku dia bukan Leni.
Apa hubungannya dengan aku?
Kenapa aku nggak bisa lihat wajahnya?
Aku
Bapak pasti tahu sesuatu kan, Pak, dengan tempat ini?
Pak, tempat ini.
Enggak, aku nggak sanggup untuk nyebut kalau tempat ini adalah tempat ayah kecelakaan dan meninggal.
Apa tempat ini?
Bapak pasti tahu tempat ini, Pak.
Karena tempat ini.
Karena bapak itu adalah.
Mas, Mas Rusli ini gimana sih? Masih sakit kok udah jalan-jalan.
Tante, sebentar, Tante.
Izinin saya buat ngomong sama dia sebentar, karena saya yakin banget kalau dia adalah.
Amira, kamu tahu nggak mantan suami saya ini sedang sakit dan macam-macam kamu.
Tante, tolong Tante beri saya kesempatan ngomong sebentar doang sama dia.
Tapi saya harus benar-benar ngomong sama dia, Tante.
Tante, tolong, tolong, jangan, jangan dulu, Tante.
Tunggu, Bu, sebentar aja, Bu. Saya harus ngomong sama dia.
Bu, ibu, ibu tolong dong, Bu.